Ada yang lebih penting.
Dibandingkan dengan obat mulutku ini, Raden.
Kurang ajar kamu.
Serang anak Siliwangi bodoh ini.
Apa yang telah ku dapat.
Di negeri seseorang.
Akbar. Santang berjuang untuk agama.
Mereka yang tak kenal siapa sang pencipta.
jangan lupa like seriously
Akang Kasep, bagaimana caranya kita masuk ke istana ya? Nanti kalau ketahuan dihajar kita sama mereka.
Iya ya. Bagaimana kalau kita menyamar? Ya. Menyamar jadi apa? Tuh, tuh. Hah? Oh. Kita jadi prajurit. Nyai tunggu di sini dulu ya.
Tidak perlu dilanjutkan.
Sungguh luar biasa.
Sekarang aku yakin.
Kau mampu menduduki jabatan sebagai senopati di istana ini.
Tempat ini asing sekali.
Kenapa aku tidak mengingat sedikit pun?
Kau mungkin tidak mengenali tempat ini.
Karena kau sedang lupa ingatan.
Nanti kau juga akan ingat.
Karena ini adalah rumahmu yang sebenarnya.
Tolong siapkan kamar yang terbaik.
Baik, Gusti Prabu.
Silakan Raden.
Kami.
Ayo.
Raden Walang Sungsang.
Selamat datang keponakanku.
Di mana Prahasini, Raden?
Kau telah membawakan obat mulutku ini.
Aku tidak bisa membawakan obat itu untuk dirimu.
Tetapi ada hal yang lebih penting.
Benar-benar berlebah kamu anak Siliwangi bodoh.
Ada yang lebih penting dibandingkan dengan obat mulutku ini, Raden.
Serang anak Siliwangi bodoh ini.
Aku harus melapor.
Kepada Rai Prabu Surawisesa.
Aku akan menangkapmu.
Aku